Menko Polhukam Mahfud MD mengatakan pemerintah tak bisa mengintervensi perihal narapidana kasus korupsi yang mendapatkan pembebasan bersyarat.
Mahfud menjelaskan keputusan hakim dalam pemberian bebas bersyarat terhadap narapidana kasus korupsi adalah proses ketatanegaraan yang harus dihormati.
Hal ini disampaikan oleh Mahfud MD di Kompleks Istana Kepresiden Jakarta pada Kamis siang.
Menurut Mahfud, pembebasan bersyarat maupun pengurangan jumlah masa hukuman merupakan keputusan dari majelis hakim atau pengadilan yang tak bisa diintervensi termasuk oleh pemerintah.
Mahfud menjelaskan pembebasan bersyarat dapat diberikan pada narapidana dengan syarat peraturan perundang-undangannya secara formal sudah terpenuhi.
Sebelumnya, sebanyak 23 narapidana kasus korupsi bebas bersyarat sejak Agustus hingga 6 September lalu.
Di antaranya ada nama ex jaksa.
Pinangki Sirna Malasari yang ditahan sejak Agustus 2020.
Serta nama lain seperti mantan Gubernur Banten Ratu Atut Chosiyah, ex-Gubernur Jambi Zumi Zola, hingga mantan Hakim MK Patrialis Akbar.
Nah, kalau soal pembebasan bersyarat itu tentu peraturan perundang-undangannya sudah secara formal memenuhi syarat.
Dan Anda semua harus tahu pemerintah itu kan tidak boleh ikut masuk ke urusan hakim.
Ya, kalau urusan hukuman dan membebaskan itu ya.
Kita membawanya ke pengadilan dengan bukti-bukti yang kuat.
Kalau sudah hakim berpendapat bahwa hukuman yang layak seperti itu, ya sudah, kita tidak bisa ikut campur.
Kita hormati karena ini proses ketatanegaraan kan.
Sementara itu sejumlah elemen masyarakat sipil anti korupsi dari ICW, YLBHI, dan juga Transparansi Internasional Indonesia.
Menilai kebijakan pembebasan bersyarat 23 terpidana kasus korupsi oleh Direktorat Jenderal Pemasyarakatan.
Kementerian Hukum dan HAM yang diterbitkan pada Selasa lalu menunjukkan sikap pemerintah yang memberi toleransi terhadap kejahatan korupsi.
Mereka juga menyoroti indikator berkelakuan baik sebagai salah satu syarat pemberian remisi terhadap narapidana korupsi.
Yang merupakan diskresi pemerintah tidak dilakukan secara transparan dan juga akuntabel.
Mereka pun menyebut perlunya KPK ataupun jaksa.
Penuntut dalam kasus korupsi memasukkan isu mengurangi ataupun mencabut hak pengurangan remisi.
Dan mendorong pemerintah segera mengesahkan RUU perampasan aset untuk memberikan efek jera bagi koruptor.
Kemudian dia hanya nurut perintah di lapas ya. Bagaimana misalnya dia bangun subuh, bangun pagi, ikut olahraga.
Kemudian tidak membuat masa, tidak membuat, bagi kita itu indikator baik bagi seorang narapidana koruptor nggak cukup.
Berbeda harusnya indikatornya karena
Di dalam Undang-Undang Tindak Pidana Korupsi jelas korupsi dianggap bahkan dituliskan sebagai pidana yang dia berdampak sangat serius bagi bangsa.
Maka indikator untuk memberikan remisi dan juga PB harus juga sedemikian rupa berbeda karakternya atau indikatornya.